Wali Kota Bogor Bima Arya Kamis sore melakukan inspeksi ke permukiman Gang Slot di Kota Bogor, Jawa Barat.
Wali kota memeriksa kesesuaian alamat serta kartu keluarga peserta PPDB.
Selain menemukan banyak penumpang gelap dalam kartu keluarga.
Wali kota juga memergoki alamat fiktif peserta PPDB.
Pengecekan dilakukan menyusul maraknya aduan kecurangan proses penerimaan peserta didik baru PPDB.
Yang viral di media sosial.
Sementara Posko Dewan Pendidikan mencatat jumlah laporan kecurangan mencapai lebih dari 300 aduan.
Rata-rata warga melaporkan bukti kecurangan sistem zonasi, manipulasi kartu keluarga, hingga alamat palsu peserta.
Banyak masyarakat mengungkapkan kekecewaannya, kesempatan mereka untuk bersaing ke sekolah yang mereka tuju.
Ini terganggu dengan banyaknya keanehan-keanehan yang mereka curigai terhadap jarak.
Si pendaftar terhadap sekolah yang makin tahun ini makin dekat.
Pasca temuan dugaan kecurangan, pemerintah Kota Bogor Minggu siang menunda pengumuman PPDB tingkat SD dan SMP hingga hari Selasa.
Ratusan siswa pendaftar PPDB SMP juga terancam diskualifikasi lantaran terindikasi curang.
Kemudian untuk SMA, semua laporan yang dari warga terkait dengan indikasi kecurangan.
Akan langsung kita teruskan kepada kantor cabang dinas provinsi. Pak Asep Sudarsono hadir juga tadi.
Nanti data-datanya semua akan kami sampaikan.
Selain akan mendiskualifikasi pendaftar PPDB yang curang,
Pemkot Bogor juga akan menjatuhkan sanksi tegas terhadap para ASN yang terbukti ikut terlibat.
Wali Kota Bogor juga akan mendesak Presiden dan Menteri Pendidikan untuk menghapus sistem zonasi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.